Selain memperkenalkan Sergio Farias sebagai pelatih baru, Persija Jakarta juga menunjuk Bambang Pamungkas sebagai manajer tim Macan Kemayoran untuk musim 2022.
Bepe diperkenalkan sebagai manajer Persija di Kuningan, Jakarta pada Jumat siang. Bisa disampaikan satu kalimat mungkin pertandingan atau sore ini mengenai coach.
BP merupakan legenda Persija yang memutuskan untuk gantung sepatu pada akhir musim kemarin. Victorious. Monggo kita tiga penyanyi.
Ia turut mempersembahkan dua gelar juara Liga Indonesia untuk Persija di musim 2000 dan 2018.
BP ditunjuk sebagai manajer Persija untuk menggantikan posisi Ardi Cahyoko yang mendapatkan tugas lain sebagai pembina tim Persija di musim depan.
BP pun mengungkapkan ia dan Ardi siap membantu Sergio Farias untuk menjalankan roda tim Macan Kemayoran.
Pagi ini saya diperkenalkan secara resmi untuk menduduki jabatan sebagai manajer Persija yang baru.
Nggak baru sebenarnya, karena memang susunan tim tidak akan berubah.
Artinya saya dan Pak Ardi akan tetap bersama-sama di tim membantu head coach untuk provide apa pun yang beliau inginkan guna menjalankan roda tim ini lebih baik.